Minimal ikan gurame, maksimal ikan kakap.
Jangan suka main perasaan.
Ustazah Nurul juga belum nyampe.
Pernah kegaet, apalagi ikan.
Eh, itu beda, Pak De.
Kalau ikan saya jagonya. Dulu saya pernah punya pengalaman mancing.
Waduh, mancing apa, Ustadz?
Ya, tarik, tarik, tarik, tarik. Apa saya bilang? Apa saya bilang? Ini gede nih, gede nih. Tarik, tarik.
tarik tarik tarik
Haikal, Dodot. Pokoknya kami itu mau protes.
Jadi kami itu harus ikut mancing, tak boleh tidak.
Ah, iya.
Kalian aja nggak bisa jawab pertanyaan Ustadz Musa. Tapi kita.
Ikut. Ikut.
Emangnya kita diajak?
Orang nggak ada yang ngajak kalian.
Awas kalian ya.
Tak pernah merasakan jurus naga ngamuk kalian.
Butet, ini kenapa sih? Kamu kenapa sayang?
Itu Ustazah, si Haikal itu meremehkan kami.
Katanya kami itu tak bisa mancing.
Bilang kayak gitu.
Ustazah, beneran dong kita ngomong kayak gitu. Kita ngomong kalian itu nggak diajak.
Tapi kan kalian itu kan beda. Sama aja.
Ustazah, kami juga harus ikut mancing dong, Ustazah.
Semalam kan Ustadz Musa udah bilang.
Kalian harus ikutin aturan.
Mainnya. Jadi kalau nggak kepilih, kalian harus berlapang dada. Jangan begini, sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Untuk santriwati, gimana kalau kalian nanti bantu-bantu para santriwan untuk bakar ikan?
Mau nggak? Nah, Ustadz Ridwan, kalau begitu kami setuju, Ustadz. Apalagi tinggal makan ikan bakarnya. Iya.
Yummy, yummy. Mau banget. Mau kali, Ustaz. Ya enggak juga lah, ikan bakarnya kan harus dibagi-bagi.
Ya. Oh, dibagi-bagi. Jadi adil kan? Para santriwan mancing ikan, santriwati bakar ikan. Udah, cepetan apa?
Saya pinjem goloknya. Masih dipakai. Astagfirullahaladzim. Ono saya mau motong nangka. Motong nangka aja pakai.
Nih, pakai ini. Ah, ilah ilah, gimana jadinya kalau nangka dipotong pakai ginian? Pinjam apa sebentaran sini?
Lagi dipakai, ini belum kelar. Ada juga pade tuh. Anuin bambu pakai ini tuh.
Bukan mau maku. Ya sama kan keder juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Ustadz Musa yang mulia dan santun ini mendapatkan kabar bahwa bambu yang kalian ambil untuk kemudian.
Dijadikan pancingan ini adalah milik Pak D. Sekarang di mana pertanggungjawaban kalian?
Tapi kan bambu itu di luar dapur. Iya. Jadi bukan punya Pakde. Iya kan? Makanya kita ambil deh.
Itu namanya bambunya Pakde. Ngaku, ayo. Siapa yang ngambilin? Ayo, Bambunya Pakde. Astagfirullahaladzim, Pakde.
Pade, pade, pade, tar dulu, pade. Pade, pade, pade, sabar, pade. Pade itu goloknya ditaruh dulu, pade. Kalau ngomong.
Anak-anak jadi pada takut nih. Tahu nih, saya juga takut. Pak De, Rasulullah itu pernah berkata, Pak De, janganlah kalian mengacukan.
Senjata kepada saudara sendiri. Itu nggak boleh, Pak De. Dengerin, ngerti nggak?
Tapi kan ini kelakuan semuanya ini. Hah?
Bambu itu kan bukan milik kalian.
Kan Pak Ustadz ngajarin.
Barang siapa yang mengambil yang bukan haknya.
Maafin kami ya, Pak De.
Kami nggak ulangin lagi kok.
Janji Pak De.
Ya udah kalau begitu.
Pakde maafin.
Jangan diulangin lagi.
Jangan diulangi lagi kesalahan.
Itu kesalahan apa siaran bola tuh?
Anak-anak kan sudah meminta maaf ya.
Dan semuanya sudah jelas.
Kalau bambu-bambu ini.
Yang sudah dijadikan pancingan ini.
Dipakai sama anak-anak buat mancing.
Jangan ditanya masalah ikhlas.
Hadir Ijo ya.
Ya, berarti Pak Ridho ya.
Saya Pak Rahman.
Masa pada Rido?
Maksudnya ridho itu ikhlas lillahi ta'ala.
Tahu Pakde gimana sih?
Pakde ikhlas.
Ikhlas temennya Rido.
Oh iya, anaknya Ojoma.
Susah dah dibilangin.
Jadi anak-anak mancingnya juga jadi.
Aduh, misi Pak.
Pegang nih pancingannya.
Satu-satu bagi-bagi ya.
Ingat mancingnya yang tertib ya.
Dapat ikan sebanyak banyaknya.
Yang perlu kalian tahu adalah.
Mancing ini untuk melatih kesabaran.
Emang Allah.
Pakde. Pakde juga tadi nggak sengaja ya?
Nggak sengaja, Pak.
Diajarin dong, Pak.
Silahkan naik, Pak.
Pak. Ayo.
Minta maaf yang sebesar besarnya.
Suka rusuh memang kadang-kadang gitu.
Belum biasa megang cacing.
siapa tau habis rebutnya numuh
Numbuh. Kelepasan, kelepasan.
Sini. Anak-anak, ya, perlu diingat ya, untuk yang namanya Lukman.
Jangan pegang apa-apa.
Jangan pegang pancingan, jangan pegang umpan.
Dan jangan pegang apa pun yang berhubungan dengan air.
Atau kalau perlu air juga jangan megang, ya.
Kamu tugasnya cukup garuk-garuk kepala aja.
Kamu kan suka garuk-garuk kepala tuh. Udah garuk-garuk kepala aja, itu lebih aman.
Dan kalian sekarang memancing, jangan rusuh, jangan ribut.
Silahkan cari tempat yang nyaman untuk kalian.
Cari di sebelah sana atau di sebelah sana boleh, nggak apa-apa.
Tapi ingat, gak boleh rusuh.
Udah Lukman liatin aja.
Kali ini nih aku dapet nih.
Kok keras sih, Dot?
Dek, dek, dek, dek, percaya dek.
Ah, yang benar lu mancing ya.
Dulu kali itu apa?
Tuh, saya tuh. Lupa, maaf, maaf. Sana. Ada rambutnya, Bu.
Pak, Pak, Pak, saya nggak tahu, Pak.
Enggak tahu, enggak tahu.
Kalian nggak boleh kayak gitu.
nggak boleh ngeledek
Soalnya dong, soalnya.
Rambut kok botak banget ya?
Lihat nih, Pak De, Ustadz Ridwan.
Ini perasaan saya mengatakan.
Saya akan mendapatkan minimal ikan gurame.
Jangan suka main perasaan.
Ustazah Nurul juga belum nyampe.
Nggak pernah kegaet.
Itu beda, Pak De.
Kalau ikan saya jagonya.
Dulu saya pernah punya pengalaman mancing.
Waduh, mancing apa Ustadz?
tarik tarik tarik
Tarik, tarik.
Wah.
Ini yang disebut ada tentara seragamnya lengkap.
Tapi lupa nggak pakai baret.
Ini sih bukan ikan kakap.
Tuh ada airnya.
Kok ada sepatu buat di sini?
Pakde, kembalikan dia ke habitatnya, Pakde.
Kalau gitu.
Maaf.
Saya nggak tahu.
Saya main buang aja.
Kawan-kawan, kalau ikan sudah datang, arang pun sudah siap, kawan-kawan.
Kamu bantuin kita dong.

tudo riang pengalam
ruang masa balik dulu